Dan kini kita langsung saja tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, sudah ada Novaya Antaka.
Menarik sekali ya, ini yang kita alami setiap hari.
Tapi apa terobosan ataupun juga ada output apa dari pertemuan Asia Corporate Innovation Summit?
Yang bisa kita implementasikan dan harus segera direspon oleh perusahaan-perusahaan di dalam negeri khususnya?
Ya, selamat sore Hera.
Memang menarik sekali pada ajang Asia Corporate Innovation Summit 2017 kali ini merupakan
Ajang ini merupakan yang pertama kali diselenggarakan dengan kelas Asia di Indonesia.
Begitu, di mana dalam acara ini atau dalam ajang kali ini mempertemukan para praktisi-praktisi Asia atau internasional.
Yang memang sudah lebih dulu melakukan transformasi digital.
Di sini memang merupakan forum di mana.
Para praktisi-praktisi profesional ini akan berbagi ilmu dan juga pengalamannya begitu.
Atau saling sharing pengalamannya dengan para praktisi yang memang masih memulai usahanya.
Atau memulai dalam melakukan transformasi digitalisasi.
Di sini ada beberapa praktisi yang cukup terkenal di Asia.
Seperti salah satunya adalah dari Chief Officer dari DBS yang merupakan salah satu pionir bank digital.
Terkenal di Asia seperti itu, di mana mereka memberikan pengalamannya dengan memberikan ilmu.
Atau berbagi bagaimana caranya untuk melakukan transformasi digitalisasi.
Salah satunya dari Neil sendiri, Chief Officer mengatakan bahwa teknologi bukanlah yang menjadi prioritas.
Yang harus dilakukan.
Namun yang perlu dilakukan utamanya adalah bagaimana melakukan perbaikan pada sumber.

DBS sendiri sudah melakukan berbagai macam transformasi digitalisasi mulai dari segi pelayanan transaksi.
Dalam bentuk digitalisasi dan juga berbagai macam perbaikan yang di sini para praktisi ini saling berbagi ilmu.
Bukan hanya di bidang finansial saja begitu.
Di sini juga ada dari perusahaan Indonesia, salah satunya perusahaan smartphone yang cukup terkenal.
Di sini juga ada Samsung, kemudian ada Danone.
Juga ada praktisi profesional lainnya yang memberikan pembahasan yang cukup menarik.
Karena pada saat ini seperti kita ketahui maraknya efek atau dampak disrupsi yang cukup besar di dunia industri.
Di mana disrupsi ini merupakan suatu keadaan di mana teknologi dan juga pertumbuhan yang sangat cepat.
Sehingga banyak juga bisnis-bisnis atau pengusaha-pengusaha offline atau yang melakukan dengan cara konvensional.
Tergilas di mana perkembangan digitalisasi ini cukup besar.
Kemudian mengapa acara ini diadakan pertama kali di Indonesia?
Memang Indonesia sendiri memiliki peran yang cukup besar dalam acara ini.
Di mana para investor menilai Indonesia memiliki peluang atau market yang cukup besar.
Pertama, Indonesia memiliki populasi yang cukup besar.
Kedua, nilai atau daya konsumtif masyarakat Indonesia yang cukup tinggi.
Sehingga hal ini.
Menjadi daya tarik para praktisi ataupun investor luar negeri untuk melihat negara Indonesia sebagai pangsa pasar yang baik.
Bukan begitu saja, acara ini juga Indonesia diharapkan nantinya bukan hanya menjadi konsumtif saja, tapi juga menjadi produsen.
Sehingga Indonesia bisa melakukan transformasi digitalisasi. Hera.
Ya Naya, mungkin sedikit saja, singkat saja Naya.
Tadi Anda menyinggung mengenai harus dimulai dari sumber daya manusia.
Tapi bukankah digitalisasi juga membawa
Konsekuensi pemangkasan sumber daya manusia sebagai pekerja, Naya?
Dibahaskah dalam pertemuan kali ini?
Ya, betul sekali.
Memang dampak teknologi adalah salah satunya adalah terjadinya penghematan.
Penghematan, salah satu penghematan sumber daya manusia begitu.
Di sini dibahas mengenai sumber daya manusia, dikatakan penghematan ini dilakukan, sumber daya manusia dilakukan perbaikan sumber daya manusia.
Sumber
Sumber daya manusia akan diprioritaskan untuk dikembangkan kemampuannya mengikuti kebutuhan dan juga pangsa pasar yang terus mengalami peningkatan begitu.
Sehingga salah satunya mereka menerapkan atau melakukan training-training kepada para karyawannya begitu agar mereka terus mengalami kemampuan atau meningkatkan kemampuannya di dalam banyak hal.
Khususnya terus mengikuti dalam.
Tren era digitalisasi, Hera.
Ya, Nova ya Antaka, produser lapangan CNN Indonesia.
Terima kasih atas laporan langsung Anda.